Hatta. Untuk mengonfirmasi langsung terkait dengan hal ini, kami sudah mencoba menghubungi pihak PT Angkasa Pura II, namun Corporate Secretary PT Angkasa Pura II menolak untuk memberikan komentar.
Kita sudah terhubung dengan Trinity, penulis dan travel blogger, serta ada Pak Alvin Lee, anggota Ombudsman RI sekaligus pengamat penerbangan. Halo, selamat malam teman-teman. Malam, Mbak Dea. Selamat malam. Selamat malam. Pertama kita akan ke Mbak Trinity dulu. Mbak Trinity boleh digambarkan nggak kepada kami? Memang saya sempat membaca sih yang Mbak tulis di Twitter, tapi boleh nggak digambarkan? Mungkin ada beberapa teman-teman atau penonton yang belum mengerti ini. Bagaimana detailnya?
Iya, jadi waktu itu hari Sabtu kemarin sekitar jam 18 sore.
Saya kan tiba di apa?
Di Bandara Soekarno-Hatta Terminal 3.
Nah, begitu keluar dari pesawat.
Itu tiba-tiba udah diteriak-teriakin gitu.
Jangan sana, duduk di sana.
Pokoknya dibentak-bentak gitu dan dibagi-bagi.
Kertas yang tulisannya.
Ada kop suratnya Kemenkes.
Gitu kan, dan clearance kesehatan.
Atau gimana. Sementara kita juga.
Di pesawat udah dibagikan kartu kuning gitu.
Nah, terus sambil dibentak-bentak.
Itu udah disediakan kursi.
Ada ratusan dan kita disuruh.
Ke sana gitu kan sebelum keluar.
Tapi kita nggak dikasih tahu gitu bahwa.
Kita harus ngapain? Kenapa?
Kita harus duduk di situ dan harus.
Selanjutnya tuh apa gitu loh. Yang ada.
Cuma teriak-teriakan aja gitu.
Diteriak-teriakin untuk duduk, duduk, duduk, duduk.
Jadi berasa kayak di ospek.
Ya udah, saya inisiatif.
Formulir di situ. Nah, dari situ.
Nggak ada kejelasan, nggak ada dibilangin.
Kita harus ngapain, terus nggak tahu ada.
Tiga bule di depan yang.
Didatangi orang gitu yang.
Ayo kita lanjut duluan, gini gini segala macam.
Dia maju, tentu saya protes gitu.
Kok dia bisa duluan, saya enggak gitu.
Terus saya bilang ke petugasnya kan, kok.
Ini bisa maju duluan, ini kita harus ngapain?
Nah, dari situlah ada pemeriksaan.
Yang di meja pertama.
Terbuka itu cek suhu.
Sama saturasi oksigen.
Dan di situ pun.
Udah padat-padat gitu ya, yang.
Sambil dengan menurut menurut menurut.
Gitu, karena saturasi itu kan.
Dijepit di tangan gitu kan. Terus.
Tidak dibersihkan, terus alasannya.
Lah kan bisa pakai cuci tangan.
Di hand sanitizer sendiri gitu kan. Memang.
Disediakan di situ. Cuma hand sanitizer itu.
Dipakein tonggak yang.
Dia nggak stabil gitu.
Dan harus pakai jari juga gitu loh. Jadi.
Nggak seperti biasanya bisa pakai.
Siku atau pakai yang lain gitu kan.
Terus udah gitu teman saya yang di sebelah saya juga dia.

36,2 gitu kan. Terus kenapa kok bisa?
Berubah, ya sama aja, Bu, gitu.
Dari situ kita.
Ngantri lagi untuk validasi.
Yang dibaca surat karena.
Karena saya udah punya PCR, jadi dibaca itu pun.
Bertanya lagi, ini cara bacanya gimana ya?
Karena ini dalam bahasa Inggris gitu.
Jadi yang udah panjang dan dari situ.
Cegatan lagi termasuk.
Tentara-tentara yang memeriksa.
Mengulang, memeriksa ulang gitu.
Jadi kan sangat tidak apa ya, tidak.
Aman menurut saya karena.
Terlalu banyak tangan yang.
Berpindah kertas-kertas udah gitu.
Juga kontak dengan manusia gitu kan.
Apa namanya, dianya juga cuma pakai.
Masker doang gitu kan. Terus semuanya.
Diperiksain dengan jumlah ratusan.
Penumpang yang segitu banyak gitu kan.
Gimana nggak tambah ngeri gitu loh.
Intinya sih seperti itu.
Mbak Trinity, di sana Anda melihat
Anda juga melihat tentara di sana?
Jadi di sana ada.
Semuanya berseragam sih, ada yang kayak.
Yang baju bebas juga. Jadi mereka ada yang seragam putih.
Ada baju tentara.
Loreng-loreng hijau, ada polisi.
Memakai baju APD, ada yang nggak pakai.
APD gitulah semuanya.
Pokoknya semuanya berteriak-teriak gitu rasanya.
Pokoknya sangat intimidatif lah.
Dan tidak memberikan.
Penjelasan apa pun ketika
Mbak mencoba untuk mencari tahu?
Enggak, maksudnya kita juga disuruh.
Duduk, tapi diteriak-teriakin suruh duduk.
Tenang ya, di sini kita akan mengisi ini.
Harap diisi atau habis dari sini.
Silakan jalan ke depan, atau biasanya kan seperti itu.
Ataupun ada kita keluar dari pesawat.
Ada semacam kayak papan pengumuman.
Yang dibilangin bahwa.
Adalah ini, ini, gitu kan.
Memang sih kalau di website-website.
Lalu akan dicek terus keluar gitu.
Itu kayaknya, tapi ternyata.
Tidak sesimpel itu karena kita.
Dicegat oleh banyak sekali gitu.
Pak Alvin, ini kita
Lihat carut marutnya proses.
Administrasi di Soekarno-Hatta.
Apakah Anda melihat bahwa
Pemerintah Indonesia dalam konteks.
Penerbangan luar negeri.
Keluar maupun masuk ini belum siap.
Dalam masa pandemi ini?
Ya, dari perspektif.
Tadi coba memahami apa yang disampaikan.
Oleh Mbak Trinity.
Ini ada kelemahan.
Siapa penanggung jawab pelayanan.
Luar negeri yang masuk Indonesia.
Perlu diketahui bahwa.
Mereka tidak punya kewenangan.
Mengatur KKP untuk.
Pemeriksaan kesehatan ini adalah kewenangan.
Dari KKP, Kantor Kesehatan.
Pelabuhan, dan dalam hal ini.
KKP juga bekerja sama dengan
Satuan Tugas Penanganan COVID.
Mereka adalah lembaga-lembaga.
Independen yang tidak bisa diatur.
Oleh Angkasa Pura.
Dalam hal ini.
Diterapkan oleh KKP.
Pelayanan mereka, bagaimana prosedurnya.
Berapa orang yang dilayani.
Berapa orang yang harus melayani.
Saya meragukan ada standar.
Itu sehingga apa yang terjadi adalah.
Itu kewalahan karena penumpangnya banyak.
Petugasnya cuma sedikit. Kemudian.
Kita juga melihat adanya.
Niat mereka membantu.
Tapi apakah mereka ini
Bahwa tugas mereka adalah.
Ingat bahwa yang dihadapi ini.
Bukan pelaku huru hara, bukan.
Pelaku demo. Dan tugasnya.
Adalah mengatur ketertiban.
Supaya pelayanan pemeriksaan kesehatan.
Ini lancar dan semuanya.
Saya melihat adanya.
Kekosongan SOP di sini.
Dan tidak ada penanggung jawab.
Lapangan yang mengatur.
Bahwa setiap personil.
Yang bekerja itu memahami.
Tugasnya, memahami cara.
Bekerjanya, alurnya, dan.
Solusi ketika terjadi masalah.
Terjadilah seperti ini.
Saya sangat menyayangkan hal ini terjadi.
Kebetulan Mbak Trinity.
Warga negara Indonesia.
Bayangkan kalau ini warga negara asing.
Ini adalah kesan.
Pertama Indonesia yang mereka lihat.
Dan ini akan tersebar ke seluruh dunia.
Langsung dengan direktur utama.
Juga dengan direktur operasi.
Saya sampaikan juga.
Kepada dirjen.
Yang mana mereka juga.
Menyampaikan bahwa hal ini.
Akan dibahas dengan Satgas.
Karena ini di luar kewenangan perhubungan juga.
Ini adalah aspek pelayanan.
Kesehatan dan ditangani oleh.
Ini perlu ada.
Standar standar pelayanan untuk.
Pemeriksaan kesehatan di bandara.
Bahwa pelayanannya tidak standar.
Di bandara. Kalau dari Mbak Trinity.
Sendiri sudah pernah mendapatkan
Respon belum dari Angkasa Pura II?
Karena cukup viral ya tweet-tweetnya.
Waktu hari Minggu.
Saya ditelepon oleh orang Angkasa Pura.
Yang meminta maaf, tapi ya standar kan.
Minta maaf atas pelayanan yang tidak.
Menyenangkan, kami akan memperbaiki.
Ya udah gitu aja.
Gitu loh. Tapi saya setuju dengan kata Pak Alvin.
Dari masalah service level.
Karena benar juga, karena waktu.
Di pesawat juga ada warga negara asing.
Dan mereka juga dengan bahasa.
Ngomong dengan bentak-bentak bahasa Indonesia.
Bahkan ada yang dia nggak tahu.
Bule ini mau ngapain gitu, dia bentak ya.
Huru hara aja gitu loh. Padahal ya ampun.
Nggak usah di-treat seperti itu gitu.
Kalau dibandingkan dengan
Waktu Mbak tiba di Turki seperti apa?
Kalau
Memang dia sudah buka border untuk seluruh negara ya.
Dan dia di sana tuh hanya.
Less kontak. Kita di pesawat dikasih satu kertas.
Kesehatan yang kita isi tanggal.
Berapa kedatangan, nomor telepon.
Di mana segala macam.
Dan itu kita keluar dari pesawat.
Kita dapat scan otomatis.
Suhu, terus kertas itu.
Kita kasih ke petugas imigrasi.
Dan that's it gitu, nggak ada tes apa.
Segala macam, nggak ada karantina.
Jadi memang bahkan dia tuh udah nggak ada lagi di sana yang.
Orang bagi-bagikan sesuatu tuh udah nggak ada gitu loh.
Nah, sementara di sini udah dibagi-bagiin, diambil, ditulis.
Divalidasi sampai lima tahapan untuk nyampe sebelum keluar bandara gitu loh.
Pak Alvin, ini kalau keterangannya di Turki ini jauh lebih efisien.
Bahkan jauh lebih ramah begitu ya kalau bisa dibahasakan seperti itu.
Apa yang harus dilakukan oleh pemerintah Indonesia?
Karena kan sebenarnya urusan COVID-19 pandemi tidak hanya ekonomi.
Tapi juga seperti yang selalu digaungkan oleh pemerintah.
Untuk bisa menggerakkan roda ekonomi termasuk dengan kedatangan para turis.
Apa yang harus dilakukan sekarang dengan kondisi seperti ini?
Ya, sejak awal pandemi saya di Ombudsman sudah menyoroti banyak kelemahan pada sisi KKP.
Mereka itu menghadapi kondisi pandemi dengan SOP standar normal.
Dengan kekuatan normal.
Padahal yang dihadapi ini adalah kondisi darurat.
Nah, ini perlu segera ada perbaikan SOP, evaluasi sumber daya apa saja yang dibutuhkan.
Termasuk manusianya, jumlahnya, pelatihan-pelatihan.
Termasuk juga jika ada tenaga atau personil yang diperbantukan dari TNI dan Polri.
Itu harus ada pembekalan pelatihan tentang apa yang harus dilakukan.
Sikap yang harus ditunjukkan.
Bahwa yang dihadapi ini adalah tamu tamu Indonesia dan warga negara Indonesia yang pulang ke negaranya.
Bukan orang-orang yang melakukan kerusuhan.
Sehingga pendekatannya ini harus berbeda.
Kalau diperlukan juga tidak perlu harus pakai loreng loreng atau pakaian Polri.
Pakai pakaian sipil.
Sehingga kesan itu bukan kesan angker.
Tapi kesan Indonesia yang ramah kita bisa tegas tanpa bersikap angker.
Saya melihat ini.
Kementerian Kesehatan yang bertanggung jawab terhadap KKP di seluruh Indonesia.
Ini masih keteteran.
Cara bekerjanya sangat sangat ketinggalan.
Misalnya surat keterangan hasil uji COVID.
Itu juga tidak ada standarnya.
Masing-masing rumah sakit bisa mengeluarkan sendiri-sendiri.
Kemudian apakah perlu divalidasi dan sebagainya.
Toh setelah divalidasi.
Siapa yang ngecek itu divalidasi atau tidak kan? Nah,
Banyak perbaikan-perbaikan yang harus dilakukan.
Hal ini juga dalam FGD dengan Satgas COVID juga sudah pernah saya sampaikan.
Kita melihat apa nanti langkah langkah perbaikan yang akan dilakukan.
Kalau tadi Pak Alvin bilang banyak kelemahan di sistem KKP.
Kita akan tanya terakhir ini closing statement dari Mbak Trinity.
Saran atau mungkin unek-unek yang ingin.
Anda sampaikan, siapa tahu ada stakeholder yang menonton Anda sore hari ini.
Jadi kalau menurut saya lebih kepada informasi ya.
Kepada informasi, jadi sebelum saya masuk pulang ke Indonesia.
Syarat masuk ke Indonesia pada masa pandemi ini gitu.
Dan saya semua itu tidak jelas sumbernya dari mana.
Tidak ada informasi yang jelas yang dari pemerintah gitu.
Yang dalam bahasa Inggris gitu loh.
Nggak apa-apa lah, saya bisa bahasa Indonesia masih mending ya.
Kalau saya biasanya keluar negeri.
Saya selalu melihat situs pariwisata tempat tersebut gitu.
Dan ketika saya lihat situs Kemenpar gitu.
Nggak ada tata caranya, nggak tadi bilang atau gimana syaratnya orang Indonesia.
Maksudnya harus pakai PCR atau begini harus begini tuh nggak ada gitu.
Terus ke Kemlu juga, ke Kemlu.
Yang keluar malah kalau di googling itu adalah situs dari KBRI Indonesia yang di luar negeri gitu.
Di mana yang berbeda-beda juga informasinya, ada gambar-gambar grafisnya dan sebagainya.
Jadi informasi itu menurut saya sih penting ya.
Apalagi kalau misalnya kita ingin membuka lagi pariwisata kepada internasional gitu.
Nah, mereka mau dapat informasi dari mana gitu?
Masa kita buka-buka ke Kemenkes situsnya atau ke situs apa, situs apa gitu kan.
Harusnya ada satu yang benar-benar informasi yang jelas dan apa namanya yang dikasih tahu gitu.
Baik, ada situs yang jelas dan keterangan yang jelas.
Dan tadi Pak Alvin Lee juga menjelaskan bahwa KKP atau Kementerian Kesehatan.
Harus benar-benar lebih aktif lagi menambah jumlah personilnya di lapangan.
Terima kasih teman-teman telah bergabung bersama kami pada malam hari ini.